Banyak yang menuntut presiden harus berbuat sesuatu, presiden harus melakukan sesuatu.
Lalu apa yang dilakukan presiden kemarin ya?
Nah, calon presiden petahana Joko Widodo menyempatkan diri mampir ke Surabaya.
Untuk menyapa masyarakat sekaligus belanja baju untuk cucu perempuannya.
Sedah Mirah di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya.
Ya, sementara itu kalau kita lihat untuk calon presiden nomor urut 02 nih,
Prabowo Subianto berkampanye di tempat lain sekaligus meresmikan Rumah Juang.
Pemenangan Prabowo Sandi di Garut, Jawa Barat.
Minggu malam, masyarakat yang berada di pusat perbelanjaan Tunjungan Plaza Surabaya.
Dikagetkan dengan kehadiran calon presiden petahana Joko Widodo.
Jokowi sempat memutari kawasan mal dan berinteraksi dengan masyarakat yang berada di sana.
Usai memutari mal, Jokowi mendatangi salah satu toko perlengkapan anak-anak.
Untuk membeli pakaian bagi cucu perempuannya, Sedah Mirah.
Jokowi rencananya akan menghadiri beberapa acara dalam kunjungan kerjanya kali ini.
Di Kota Lamongan, Sidoarjo, dan Surabaya.
Di tempat terpisah, tim kemenangan nasional Jokowi Ma'ruf meluncurkan aplikasi bernama Jokowi App.
Guna mendekatkan masyarakat dengan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Ketua Tim Kampanye Jokowi Ma'ruf Erick Thohir menyebut.
Jokowi App juga dibuat untuk membantu menangkis berita hoax selama masa kampanye.
Momen akhir pekan juga dimanfaatkan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Untuk berkampanye, tepatnya di Garut, Jawa Barat.
Pada Sabtu pagi, Prabowo menyapa warga Panawuan, Tarogong Kidul.
Sekaligus meresmikan Rumah Juang Pemenangan Prabowo Sandi.
Dalam orasi politiknya, Prabowo menginginkan bangsa Indonesia.
Berdiri di atas kakinya sendiri.
Selain akan meningkatkan kesejahteraan rakyat dan lapangan pekerjaan.
Prabowo juga berencana memberikan modal usaha bagi kaum emak-emak.
Jika dirinya menang dalam kontestasi Pilpres 2019.
Prabowo juga mendatangi sejumlah pesantren yang ada di wilayah Garut dan Tasikmalaya.
Kita ingin hidup sebagai bangsa yang terhormat.
Kita bukan bangsa yang miskin.
Keliling Indonesia sekian puluh tahun.
Mereka akan memanfaatkan komunitas yang ada untuk menarik simpati pendukung, terutama kaum milenial.
Bahkan, rumah pemenangan Prabowo di Garut juga didirikan atas inisiatif dan anggaran swadaya pendukung saja.